Pebalap dari Sapura Cycling Team Benjamin Dyball menjuarai etape terakhir atau etape kelima Tour de Indonesia 2019.
Dari Gilimanuk menuju Batur Geopark Bali.
Sementara untuk gelar juara umum Tour de Indonesia 2019 diraih oleh pebalap dari Kinan Cycling Team, Thomas Lebas.
Yang mampu meraih total waktu tercepat.
Menempuh jarak 145,4 km, etape pamungkas Tour di Indonesia ini diisi dengan 3 titik sprint dan 1 titik tanjakan.
Km jelang finish, pembalap kembali diuji oleh tanjakan curam di kawasan Kintamani, Bali.
Di akhir etape, pembalap dari Sapura Cycling Team, Benjamin Dyball akhirnya mampu melepaskan diri dari rombongan.
Dan finish terdepan dengan catatan waktu 3 jam 36 menit dan 25 menit.
Daible unggul 1 menit dari pembalap Kinan Cycling Team Thomas Lebas yang harus puas finish di tempat kedua.
Namun gelar juara umum Tour de Indonesia 2019 akhirnya diraih oleh pembalap Prancis Thomas Lebas.
dari kinan cycling team thomas lebas yang harus puas finish di tempat kedua

Tak hanya itu, Thomas Lebas juga meraih gelar sebagai Raja Tanjakan dalam Tour di Indonesia.
2019. It was five very hard stage and my goal was the regularity.
For every day, don't lose time and keep in front of the classification.
So I was not focused to win stage, but only GC.
Dengan berkompetisi di lomba balap sepeda internasional dengan kategori 2.1.
Yang tertinggi di tanah air, pengalaman berharga juga diraih oleh para pembalap nasional Indonesia.
Seru lah ngelihatnya gitu ya. Artinya pembalap kita bisa compete dan kita berhasil menyajikan.
Khususnya di track yang etapa 4 ya, itu track yang sangat berat dan diakui oleh para pembalap maupun komiser.
Bahkan dibilang lebih berat daripada Tour de France tanjakannya. Bukan saya ngomong.
Tapi komiser dari Prancis.
Komisar UCI atau wasit UCI dari Prancis.
Dia bilang itu tanjakannya lebih berat daripada Tour de France.
Dalam Tour de Indonesia tahun ini, gelar sprinter terbaik yang berhak menggunakan jersey merah.
Diraih oleh pembalap Afrika Selatan dari tim ProTouch, Rohan Duploy.
Di kategori pembalap Asia, pembalap Singapura Goh Chon Huat dari Terengganu Cycling Team menjadi yang terbaik.
Diikuti oleh pembalap Indonesia Aiman Cahyadi di peringkat kedua.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.